Eva, seperti inilah keadaan di arteri Brebes Tegal.
Dan memang hingga saat ini kemacetan masih terjadi cukup panjang.
Mulai dari jalur Pantura hingga ke arah Jawa Tengah.
Hal ini merupakan imbas dari ditutupnya gerbang tol Brebes Timur.
Karena kendaraan yang datang dari Jakarta memang dibelokkan.
Melalui tol Palikanci lewat gerbang tol Kanci.
Untuk kemudian lewat di jalur Pantura.
Hal ini menyebabkan kemudian kemacetan berubah.
Yang tadinya ada di gerbang tol Brebes Timur.
Menjadi di sepanjang jalur Pantura.
Hingga bisa dilihat di belakang saya saat ini di daerah Brebes Tegal ini.
Dan salah satu titik kemacetan yang paling parah.
Adalah di setiap tempat pengisian bahan bakar atau SPBU.
Seperti di belakang saya sana ada sebuah SPBU.
Dan di sana memang ada antrian yang cukup panjang.
Eva, bisa mencapai 2 hingga 3 km.
Hal ini memang disebabkan karena SPBU SPBU di daerah Brebes dan Tegal.
Masih mengalami kelangkaan bahan bakar minyak.
Namun dari PT Pertamina sendiri tadi jurubicara Pertamina.
Sempat datang ke Brebes untuk memberitahukan.

Sudah melakukan langkah antisipasi untuk kelangkaan BBM tersebut.
Di mana ada 400 mobil tangki yang disiapkan dari 4 terminal BBM.
Untuk kemudian disebar ke SPBU SPBU untuk melakukan pengisian.
Namun hingga saat ini memang ke 400 mobil tangki itu mengalami sedikit kendala.
Untuk sampai karena macetnya jalur menuju SPBU tersebut.
Namun ini tetap diantisipasi dengan dikawalnya para mobil tangki ini dengan kepolisian.
Dan selain itu juga Eva, selain dari tambahan BBM yang digunakan oleh Pertamina.
Selain itu juga Pertamina melakukan berbagai antisipasi lain.
Salah satunya adalah dengan menjual BBM dalam bentuk eceran, yaitu per paket.
BBM eceran ini tidak dijual sembarangan, hanya dijual di posko-posko yang memang sudah disiapkan oleh Pertamina.
Seperti di Pantura ada 7 titik posko dan di selatan ada 3 titik posko.
Selain itu juga disiapkan.
6 mobil pick up yang akan membawa kemasan BBM dalam kemasan ini.
Kemudian dijual ke daerah-daerah padat seperti ini.
Dan juga ada beberapa motor dengan jumlah kurang lebih 6 motor.
Yang akan disebar juga untuk menjual BBM dalam bentuk paket tersebut.
Dan untuk harganya sendiri memang tadi dari jubir Pertamina.
Wianda Pusponegoro mengatakan untuk harganya Pertamax akan dijual tetap dengan harga yang tidak jauh
Dari harga aslinya itu Rp7.850 per liter.
Sementara itu yang dijual yang lainnya adalah
Pertamax Plus dengan harga yang diperkirakan tidak akan jauh dari harga yang dijual di SPBU.
Baiklah, Katrina Inandia melaporkan langsung dari Brebes Timur, Jawa Tengah.
Dan sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Eva Yunizar, sesaat lagi akan kembali untuk Anda dalam CNN Indonesia Newsroom.